Udah kamu siap-siap ya.
Mama tunggu di luar, oke? Mama juga mau siap-siap.
Udah, senyum dulu.
Udah ya, udah siap-siap.
Al, kita berangkat sebentar lagi ya.
Mama berhasil bujuk Andin.
Sarapan tadi udah.
Pagi-pagi udah pergi.
Pergi ke mana, Ma?
Mama nggak tahu juga.
Kayaknya sih dia buru-buru, ada hal yang penting.
Kok Mas Al gak pamitan sih sama aku?
Apa Mas Al beneran gak baca surat ini?
Atau udah baca tapi tetap nggak peduli?
Tega banget sih.
Sarapan dulu yuk.
Mama kayaknya sedih deh.
Oh, satu. Sekarang saatnya kedua.

Jangan banget deh.
Tadi malam tuh aku gak bisa tidur.
Kak boleh minta tolong nggak?
Bilangin Mas Randy biar tunggu bentar, aku siap-siap.
Ya udah, tapi cepetan ya.
Kasian Randy udah nungguin.
Jadi telat kan sampai jam segini.
Belum kelar adek gue siap-siap.
Biasa, aku juga bingung.
Biasa tuh on time dia.
Tetap aja kan gue gak enak jadinya.
Ini jujur nih ya.
Ini jujur banget nih.
Adik gue tuh tiba-tiba kayak berubah.
Ya sebelumnya tuh dia tuh happy banget.
Udah ketemu orang yang dia cinta.
Riang banget orangnya.
Dan kemarin tiba-tiba.
Kayak orang banyak pikiran.
Lagi banyak masalah.
Lo lagi berantem sama dia?
Kita nggak lagi berantem.
Dan gak ada masalah juga sama sekali.
Catherine murung terus dari kemarin.
Dia nggak kayak biasanya.
Ini jam berapa loh?
Yaudah kalau gitu aku pergi dulu sama Mas Randy.
Jaga baik-baik adik gue.
Udah masuk masuk, nggak dikunci.
udah gak masuk
udah gak masuk
udah gak masuk
Mama tuh tadi mau ngucapin kamu.
Tapi kamu buru-buru pergi.
Semoga kamu dan Aldebaran selalu bahagia.
Mas Al gak ngucapin aku.
Tadi Mas Al langsung pergi gitu aja.
Mas Al cerita-cerita sama mama gak?
Sebenernya aku sama Mas Al lagi berantem, Ma.
Mas Al bikin surprise atau apa.
Gitu enggak ya?
Terus Mas Al kan cuek terus kayak gini.
Mas Al gak mau.
Ini masih akan ada jalan keluarnya kan, Ma?
Ya sayang, hey.
Din.

Sayang, Din.
Pernikahan itu gak ada yang sempurna.
Setiap rumah tangga tuh pasti ada.
Masalahnya selalu berbeda dan pasti ada di setiap rumah tangga.
Memilih untuk terus berusaha.
Mereka menyerah dan gak mau bertahan. Mereka gak mau mempertahankan pernikahan itu.
Kamu dan Aldebaran itu adalah.
Dua orang yang saling mencintai.
Akan terus berusaha.
Akan terus saling menyayangi.
Kalian gak akan pernah menyerah.
Kalau kamu nangis, Mama sedih sekali.
Ya udah dong.
Daripada kamu sedih di sini.
Kamu nangis, kamu mikirin Al terus.
Mendingan kamu siap siap sekarang.
Mama ngajakin kamu pergi.
Kayak aku di rumah aja lah, Ma.
Eh sayang, mama tuh mau ngajakin kamu.
Pergi sama Rena ke Taman Safari Indonesia.
Karena semalam tuh mama kan bacain cerita.
Tentang hewan ke Rena.
Terus dia pengen.
Lihat katanya ke Taman Safari.
Ayolah, kasihan anak kamu.
Masa pergi sendirian sama omanya.
Mama udah nanya langsung ke Al dan.
Katanya boleh kok.
Kalau kamu nangis mama sedih. Udah.
Semua masalah pasti akan ada jalan keluarnya.
Ya, hug dulu sini.
Kalau kamu nangis, mama juga sedih.
Kasian tuh balon biru kamu nanti juga ikutan sedih.
Oke, udah kamu siap-siap ya.
Mama tunggu di luar, oke?
Mama juga mau siap-siap.
Udah, senyum dulu.